Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim.
Yang terhormat Jaksa Penuntut Umum.
Tim penasihat hukum dan para hadirin yang saya hormati.
Saya memohon kepada Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim.
Sudilah kiranya menerima pembelaan saya ini.
Apakah saya harus bersikap pasrah terhadap arti keadilan dan atas kejujuran?
Saya akan tetap berkeyakinan bahwa kepatuhan.
Kejujuran adalah segala-galanya.
Dan keadilan nyata bagi mereka yang mencarinya.
Bahwa sekalipun demikian.
Apabila Yang Mulia Ketua dan anggota majelis hakim.
Sebagai wakil Tuhan ternyata berpendapat lain.
Maka saya hanya dapat memohon kiranya memberikan putusan terhadap diri saya yang seadil-adilnya.
Kalaulah karena pengabdian saya sebagai seorang.
Ajudan menjadikan saya seorang terdakwa.
Kini saya serahkan masa depan saya kepada putusan majelis hakim.
Selebihnya saya hanya dapat berserah kepada kehendak Tuhan.
Demikian pembelaan pribadi yang dapat saya sampaikan.
Dengan harapan dapat dikabulkan oleh Yang Mulia Ketua dan anggota Majelis Hakim.
Kiranya Tuhan Yang Maha Kuasa senantiasa melimpahkan bimbingan.
Tuntunan dan hikmatnya kepada segenap.
Pengabdian kita semua.
Kekuatan seorang Bhayangkara Brimob tidak lahir dari kesenangan.
Melainkan dari penderitaan panjang yang dilaluinya dengan tekun.
Satya Prabu, setia kepada negara dan pimpinan.
Rutan Bareskrim, Jakarta, 25 Januari.
Saudara mau serahkan?
Selanjutnya kepada penasihat.